Inilah Ali Mardani berusia 9 tahun, Alika Mardani 7 tahun, Alifa Mardani 6 tahun, Aldo Mardani 4 tahun, Dira Mardani 2 tahun, dan Safayanti Mardani 1 bulan.
Mereka merupakan anak dari pasangan Siti Haryanti dan Yaya Hardani yang meninggal pada 23 Februari lalu.
Keenam anak yang menjadi yatim piatu setelah kedua orang tua mereka meninggal dunia di hari yang sama itu, kini mendapat perhatian Presiden Joko Widodo.
Presiden Joko Widodo melalui staf asisten pribadinya menyalurkan bantuan kepada keenam anak itu berupa tabungan pendidikan hingga jenjang perkuliahan.
Sementara untuk penggunaan bantuan, nantinya akan dikembalikan kepada pihak keluarga.
Kemarin itu kita langsung datangin keluarga, komunikasi.
Dengan pihak keluarga dan akhirnya sesuai dengan arahan Pak Presiden akan dibukakan tabungan pendidikan untuk keenam anak-anak itu.
Kisah pilu keenam anak di kawasan Sepinggan Raya, Kota Balikpapan, Kalimantan Timur.
Yang telantar karena ditinggal ayah dan ibunya itu sebelumnya sempat menjadi viral di media sosial beberapa hari lalu.
Tim Liputan, CNN Indonesia.